Sekarang kamu datang ke rumah Pak Ihin. Sampaikan informasi ini hanya seminimal mungkin, ya. Iya Pak, siap. Oh iya Pak, cucu dapat 2 target. Alhamdulillah. Baik, ini akan saya proses secepatnya ya.
Yaudah kalau gitu cucu pamit ya, Pak.
Oh ya udah kalau gitu.
Kang Bagja suka sama cucu?
Cucu itu orangnya.
Siapa laki-laki yang tidak mau sama cucu?
Kamu sudah merencanakan untuk merekam semuanya.
Dari awal sampai akhir.
Cucu teh sengaja ngerekam.
Takut ada apa-apa.
Assalamualaikum.
ng pensioner kita
Ida.
Mak, Dedeh ke mana?
Pergi. Mungkin ketemuin sama Sobri.
Mak, ayah berita penting buat emak.
Tanahnya dikasih sama Bagja.
Bukan, Ros. Ceritain dah.
Ini berita bagus. Mumpung Dede belum menikah.
Ayo masuk, masuk, masuk.
Mertua bikin pusing, ada aja kelakuannya.
Kalau kamu pindah dan kamu hanya tinggal berdua sama Jennifer.
Kalau di sana terjadi longsor bagaimana?
Ya di tempat kamu nanti pindah.
Tempatnya di mana, Kum?
Kasih tahu saya biar saya nggak pindah ke sana.
Anggap saja di Ciseluwek. Bagaimana kalau terjadi longsor di sana?
Ya, saya pindah ke Cibatok.
Kalau di Cibatok terjadi longsor juga bagaimana?
Hutan di mana mana udah rusak ya, Kum.
Maksudnya begini nih, Doi, intinya.
Siapa yang akan membantu kamu?
Siapa yang akan menemani kamu kalau longsor?
Kan saya tidak mau ikut pindah sama kamu.
Ya, tapi kan kita masih berteman, masih CS, Kum.
Kalau terjadi longsor, Doi, kamu itu pasti panik.
Terus siapa nanti yang akan mengurus kamu?
Kamu pikirkan baik-baik itu, Doi.
Saya cari cara supaya longsornya.
Gak tahu ke mana saya pindah, Kum.
Saya ke sini ngajak cucu bukan mau membicarakan Asih.
Tapi saya mau membicarakan tentang cucu.
Penghasilan cucu berapa setiap bulan?
Emangnya teh kenapa?
Saya mau tahu.
Apakah cucu mau kehilangan uang sebesar itu?
Untuk menjadi ibu rumah tangga.
Oh, kalau gitu nanti saya cari info di kantornya.
Oh, siap, siap, siap, siap. Kabarin ya.
Mau ke Bogor, Kang.
Doain aja Kang, lancar sampai hari haknya.
Amin, amin, amin. Doain juga Kang Acengnya.
Mau nikah juga mudah-mudahan dapat dua atau tiga gitu nya.
Dahlan. Emangnya kenapa? Kang Bagja suka sama cucu?
Cucu itu orangnya cantik, pintar, pekerja keras, menggairahkan.
Siapa laki-laki yang tidak mau sama cucu?
Pasti laki-laki teh bisa cepat jatuh cinta sama cucu.
Tidak terdengar seperti dia ingin menjodohkan Jubat.
Kamu teh jangan kemet-kemet saja.
Saya ini ketua RW.
Jennifer sudah tidak sekolah lagi.
Sudah seminggu dia tidak masuk.
Sekarang saya mau ke belakang dulu.
Perut saya tidak enak.
Mak, ada kejadian apa di sekolah Jennifer?
Tidak ada kejadian apa-apa.
Kamu cari informasi, ada kejadian apa di sekolah Jennifer?
Tapi jangan sampai ketahuan.
Mana Suha? Sudah pulang?
Sudah, Pak Ustadz RW.
Jangan kamu, biar Irot saja.
Biar perutnya kecil.
Siapa Ustadz RW? Assalamualaikum.
Dugaan kita benar, Cu.
Yati mengalami penganiayaan di sana.
Tapi kasusnya sudah diselesaikan dengan baik dengan kantor cabang kita yang di sana.
Sore ini diterbang ke Indonesia.
Dan besok pagi sampai.
Sekarang kamu datang ke rumah Pak Ihin.
Sampaikan informasi ini hanya seminimal mungkin.
Iya, Pak, siap.
Cucu dapat dua target.
Ini akan saya proses secepatnya ya.
Yaudah kalau gitu cucu pamit ya, Pak.
Oh ya udah kalau gitu. Baik.